Dan segala macam ya, mudah-mudahan jangan ada lagi ya Pak ya. Perubahan.
Jangan ada lagi apa ya, Perubahan lagi. Perubahan lagi. Jadi Dan sudah. Dan final.
Kami akan melakukan upaya hukum manakala klien kami Mbak Rizka ini sebagai calon terpilih diubah.
Atau gampangannya di informasinya itu diganti oleh calon lain. Kami akan lakukan upaya hukum seperti.
Atau sebagaimana yang surat sudah kami layangkan.
Sebagai calon terpilih itu di surat 664 itu tetap diikutkan dalam penghitungan calon terpilih. Pasca itu kan nanti kita klarifikasi.